Daripada tante kecewa, tante tahu semuanya dari orang lain.
aku udah mau
Makasih ya Putri Usus Goreng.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
Gak ada sandiwara apa-apa lagi.
Aku tuh tulus mau kenal Bu Nawang.
Sekarang waktunya Daddy yang bahagia.
Aku mau bikin Daddy bahagia.
Ya dengan cara mempersatukan Daddy sama Bu Nawang.
udah tulus sih
pertamu aku mau
ini udah berubah
Jawab ibu dong, Put.
bu nawang aku mau
Usus goreng.
Dia pasti bingung mau jawab apa.
Mendingan gue masuk ke dalam terus gue jelasin semuanya ke ibu.
Ternyata pangeran ngikutin gue.
Dan dia mau jelasin semuanya ke ibu.
Gue gak bakal biarin pangeran sampai nekat masuk ke rumah.
Terus bilang ke ibu soal hubungan kita.
Jawab ibu dong, Put.
Kamu itu dari mana?
Oh, atau kamu habis ketemu sama pangeran? Iya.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
Iya, sama temen.
Beneran nih kalau ibu nggak percaya.
kamu ngapain bawa coklat ke rumah
Bawa coklat sebanyak ini?
Karena harganya promosi, Bu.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
Karena ibu takut aku ketemunya sama pangeran kali.
Tadi Rizky datang loh ke sini.
Dan dia nungguin kamu cukup lama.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
Ya Bu, selamat istirahat.
nanti aku datang ke rumah ya
tunggu dulu andara

Kayaknya pangeran tahu deh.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
Pak Regar tunggu, Pak Regar.
Aduh, sakit tau ini diinjek sama kruk.
Ya maaf Pak Regar, lagian Pak Regar juga kenapa sih narik saya balik?
Habisnya tadi saya lihat kamu udah mau masuk ke rumah my future wife. Ngapain?
Of course, Pak Regar, saya kan mau bicara sama ibu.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
Kamu tuh ya, kamu gak kasihan apa sama my future daughter? Nanti dimarahin sama Bu Nawang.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
Saya tanya sama Pak Regar, emangnya ada yang salah sampai harus dimarahin?
Perasaan saya ke Putri.
Rasa sayang saya ke Putri.
Hubungan kita emang itu.

Hubungan kamu.
Perasaan kamu sama Putri gak salah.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
Ya justru itu, Kek.
Maksud saya justru itu, Pak Regar.
Saya mau bilang ke ibu, ke papa, mau buktiin ke semua orang.
Kalau cinta kita itu gak salah.
Yang namanya perasaan kok disalahin.
Dan sampai kapan pun saya nggak akan bisa dipisahin dari Putri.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
Tuh kan kata kamu, kamu mau bertanggung jawab terhadap apa yang kamu lakukan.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
Ya saya juga naik motor tadi sore-sore, saya nggak masuk angin, buktinya nggak apa-apa.
Ya kamu sih masih muda, jadi tahan terhadap angin.
Oh, berarti secara tidak langsung Pak Regar mengakui kalau Pak Regar itu sudah tua.
Tapi jangan mencet ini dong, ini lagi, ini lagi. Lama-lama saya nanti begini juga kayak kamu.